Ketua DPR RI Puan Maharani mengisi orasi ilmiah dalam acara wisuda Universitas Bung Karno, Jakarta.
Puan mengajak para wisudawan wisudawati untuk berpartisipasi membangun Indonesia.
puan mengajak para wisudawan wisudawati untuk berpartisipasi membangun indonesia
Putri yang mengelola Yayasan UBK. Pada kesempatan itu, Puan juga menyampaikan orasi ilmiah dengan tema.
Sarjana Unggul Berkarakter Pancasila Membangun Indonesia di Era Digital.
Perempuan pertama yang menjabat sebagai ketua DPR itu mengawali orasinya dengan memberikan motivasi.
Dan menceritakan mengenai raihan prestasinya sebagai perempuan pertama dan termuda sebagai Ketua DPR RI.
Peraih gelar Doktor Honoris Causa dari Pukyong National University Korea Selatan itu.
Juga sempat mengutip pernyataan kakeknya Bung Karno.
Dalam pidato di HUT RI tahun 1965.
Puan juga menyebut UBK memiliki peran yang sangat strategis dalam membangun national and character building.
Tentu saja keahlian adalah perlu.
Tetapi keahlian saja tanpa dilandaskan pada jiwa yang besar tidak akan, tidak dapat mungkin mencapai tujuannya.
Inilah perlunya, sekali lagi, mutlak perlunya.
Saya meyakini bahwa UBK memiliki peran yang sangat strategis dalam membangun nation and character building.
Yaitu membangun kebersamaan yang dapat memberikan rasa cinta tanah air.
Yang memberikan rasa percaya diri sendiri sebagai bangsa.
Serta yang memberikan kesanggupan untuk berdikari dalam membangun kemajuan bangsa dan negara.
Kepada para lulusan UBK,
Puan mengatakan dirinya memahami mereka memiliki harapan-harapan untuk dapat meningkatkan kualitas hidup secara ekonomi dengan masuk dalam dunia kerja.
Dan sebagai lulusan UBK.
Tentu saja memiliki harapan-harapan untuk dapat meningkatkan kualitas hidupnya secara ekonomi yang dapat ditempuh dengan masuk dalam dunia kerja.
Menjadi pengusaha, menjadi pelayan sosial, atau kegiatan lain apa pun yang memang dibutuhkan oleh Indonesia saat ini.
Selama pandemi COVID-19.
Pemanfaatan ekonomi digital semakin luas dan membuka kesempatan bagi siapa pun untuk mendapatkan manfaat ekonomi dan sosial.
Usai melakukan orasi ilmiah, Puan menyerahkan cindera mata kepada lulusan UBK terbaik.
Turut hadir dalam acara tersebut sejumlah anggota DPR.
Seperti Wakil Ketua Komisi 10 DPR, Agustin Wilujeng, dan Wakil Ketua Komisi 8, Diah Pitaloka.